Halo, selamat malam. Manuver sinyal dukungan dilancarkan Presiden Joko Widodo.
Kepada bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Yang hadir di acara hari ulang tahun ke-50 Partai Persatuan Pembangunan Jumat lalu.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang digadang-gadang akan maju sebagai capres.
Termasuk disebut Jokowi yang menjadi istimewa.
Sehari sebelumnya, Jokowi menggelar pertemuan khusus dengan Prabowo Subianto di istana.
Tepat di hari yang sama, relawan Jokowi Mania atau Joman menyambangi kediaman Prabowo.
Mengalihkan dukungan dari Ganjar Pranowo dan membentuk relawan Prabowo Mania 02.
Apakah manuver ini menjadi pertanda dukungan istana ke Prabowo?
Kian terang capres pilihan Jokowi, bersama saya Rifana Pratiwi akan mengupasnya.
Selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Saya mau bertanya, P3 ini calonnya siapa sih?
Karena di sini hadir semua loh, ini hadir semua di sini.
Lagi-lagi, sinyal dukungan terbuka disampaikan Presiden Joko Widodo terhadap bakal calon presiden.
Yang akan berlaga pada 2024 mendatang.
Kali ini sinyal itu disampaikan Jokowi pada saat menghadiri peringatan hari ulang tahun.
Ke-50 Partai Persatuan.

Atau P3 yang berlangsung di ASBSD Tangerang Selatan, Banten, Jumat malam.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi sempat mempertanyakan arah dukungan P3 pada pemilihan presiden tahun depan.
Pasalnya, pada Harlah P3 itu turut hadir sejumlah nama yang digadang-gadang akan maju sebagai calon presiden.
Ketua Umum Partai Gerindra.
Gerindra Prabowo Subianto menjadi salah satu nama yang disebut Jokowi dan potensial.
Sebagai bakal capres yang masuk tiga besar elektabilitas tertinggi.
Yang saya kenal ada Pak Prabowo.
Yang saya tahu juga ada Pak Erick Thohir.
Yang saya tahu juga ada Pak Sandiaga Uno.
Yang saya tahu juga ada Pak Mahfud MD.
Saya hampir lupa.
Juga ada Pak Mas AHY.
Dan tentu saja juga ada Ketua Umum.
P3. Masih ada yang belum saya sebut enggak nanti?
Namun, tampaknya sinyal dukungan tidak hanya pada sosok bakal capres yang hadir di situ.
Usai acara.

Terkait sosok calon presiden yang tidak hadir dan tidak disebutkan namanya.
Jokowi mengatakan ada kandidat capres yang tidak hadir pada acara tersebut.
Ya, nanti kalau saya nyebut satu nanti rame.
Yang Bapak dukung sebagai capres apakah lagi nggak datang?
Sudah tadi saya sampaikan.
Calon yang hadir.
Tapi ada yang nggak hadir ya Pak ya?
Ada yang nggak adil.
Terkait sosok kandidat capres yang tidak hadir.
Memang ada nama Gubernur Jawa Tengah yang juga kader PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Sempat diteriakan beberapa kader P3 pada acara itu.
Bapak Joko Widodo.
Sebelumnya Jokowi juga beberapa kali memberikan sinyal dukungan kepada Ganjar Pranowo.
Sebagai bakal capres penerusnya.
Ada juga yang mikirin rakyat sampai rambutnya putih semua.
Sebagai bakal capres yang potensial didukung Jokowi, Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo.
Tampaknya sedang bergesekan di tingkat relawan.
Hal ini tidak lepas dari manuver relawan Jokowi Mania yang dahulu mendukung Ganjar Pranowo.
Kini beralih mendukung Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden.
2024. Pertama, tidak ada suruhan dari pihak mana pun.
Khususnya Presiden Jokowi.
Atau arahan-arahan atau.
ini murni real kita melihat ganjar sosok orang yang kita harapkan
Real kita melihat Ganjar.
Sosok orang yang kita harapkan ternyata tidak punya gagasan, itu doang. Pertama itu, kedua tidak punya keberanian, tidak punya nyali.
Relawan Jokowi Mania pun menyambangi kediaman Prabowo Subianto.
Di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan, Kamis sore.
Kedatangan relawan pendukung Jokowi pada Pilpres beberapa waktu lalu itu.
bertemu dengan jokowi mania
Memberi dukungan kepada Prabowo dalam Pilpres 2024.
Relawan Jokowi Mania kemudian membentuk gerakan dukungan.
Yang diberi nama Prabowo Mania.
08. Mendukung Pak Prabowo maju di Pilpres 2024 nanti.
Dukungan relawan Jokowi Mania itu pun disambut baik sang Ketua Umum Gerindra.
Prabowo mengaku merasa terhormat.
Akan melanjutkan program pembangunan Joko Widodo.
Untuk meneruskan perjuangan Pak Joko Widodo tahun 2024.
Dan saya merasa sangat dihormati.
Saya merasa sangat dibesarkan jiwa saya.
Saya merasa dengan dukungan mereka.
Saya tambah muda 20.
Lantas, apakah sinyal dan manuver dukungan tersebut?
Membuat kian terang arah dukungan Jokowi ke Prabowo.
Atau sesungguhnya Jokowi masih menanti keputusan PDI Perjuangan yang bisa jadi.
Mengumumkan nama Ganjar Pranowo.
Tim Liputan CNN Indonesia.
terima kasih anda masih menyaksikan political show
Kita masuk ke segmen Electionpedia.
Kita akan update beberapa hasil survei terbaru.
Yang menempatkan nama-nama potensial calon presiden.
Pada pemilu 2024 mendatang.
Yang menjadi magnet poros koalisi yang akan bertarung pada 2024 mendatang.
Kita lihat beberapa.
Yang pertama tetap Ganjar Pranowo 25,1%.
Kemudian Anies Baswedan 18,7%.
Ridwan Kamil 7,2%.
Dan Sandiaga Uno 2,3%.
Terlihat bahwa posisinya Ganjar, kemudian Anies dan juga Prabowo.
Tapi Anies dengan Prabowo ini selisihnya hanya tipis, tidak sampai 2%.
Tapi dari Anies dengan Ganjar ini jaraknya sekitar mungkin 7%.
Apakah ini di bulan Desember berubah?
Di bulan Januari kita lihat nanti kita sudah ada hasilnya.
Seberapa efektif sebetulnya efek endorsementnya Pak Jokowi terhadap tokoh-tokoh
Yang akan bertarung pada kontestasi Pilpres 2024.
Masih tanggal 19 sampai 30 Desember 2024.
Jadi ternyata masyarakat.
Melihat tokohnya bukan karena didukung Jokowi.
Ini 39,4%.
Kemudian masyarakat tidak akan mengikuti siapa pun tokoh pilihan Jokowi.
Atau ada 19%.
Atau ya akan mengikuti siapa pun tokoh pilihan Pak Jokowi.
Itu 16,1%.
Jadi ternyata efek endorsementnya Pak Jokowi sekitar 16%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab alias undecided voters.
Itu ada 18,5%.
Untuk ukuran presiden incumbent ataupun yang berkuasa.
Dan sebentar lagi akan lengser.
Angka 16% ini cukup besar ya.
Kalau mencerminkan jumlah pemilih kita pada kontestasi Pilpres 2024.
Selanjutnya kita lihat.
Figur seperti apa yang diinginkan publik sebagai penerusnya Jokowi?
Ternyata ini ada 51,6%.
Masyarakat yakin bahwa Ganjar Pranowo adalah figur yang tepat sebagai penerusnya Jokowi.
Sementara 16,1% tidak yakin.
Prabowo Subianto juga cukup tinggi ya.
Masyarakat menilai bahwa Prabowo Subianto adalah figur yang tepat untuk menjadi penerusnya Pak Jokowi.

Kemudian Ridwan Kamil ini juga tinggi.
Persen dianggap oleh publik sebagai figur yang tepat penerusnya Pak Jokowi.
Itu juga dianggap sebagai figur yang tepat penerusnya Pak Jokowi.
Ini cukup tinggi.
Ada masyarakat yang menilai 39,2%.
Anies sebagai figur penerusnya Pak Jokowi.
Selama ini padahal Anies Baswedan ini dianggap sebagai antitesanya Pak Jokowi.
Dan terakhir Sandiaga Uno 38%.
Masyarakat yakin bahwa Sandiaga Uno adalah figur yang tepat sebagai penerusnya Pak Jokowi.
Tetap yang tinggi adalah Ganjar dengan Prabowo Subianto.
Bedanya mungkin sekitar 3 sampai 4% di sini sebagai figur penerusnya Pak Jokowi.
Kita lihat survei berikutnya.
Di bulan Januari ada beberapa lembaga survei yang sudah merilis hasil elektoral.
Ini Lembaga Survei Indonesia.
Surveinya 7 sampai 11 Januari 2022.
Kita lihat di sini Ganjar Pranowo 27,2%.
Kemudian Anies Baswedan 16,8%.
Ridwan Kamil 7,2%.
Terlihat bahwa Anies dengan Pak Prabowo mungkin sekitar bedanya 0,8%.
Tapi cukup jauh ya perbedaan antara Pak Prabowo dengan Ganjar ini sekitar berapa ini? 11%.
Sekitar 10 sampai 11%.
Apakah masih ada?
Tampaknya ada satu lembaga survei.
Oh, masih ada dari LSI.
Lembaga Survei Indonesia.
Capres menurut kinerja presiden.
Ganjar Pranowo 35,4%.
Itu dianggap puas ya.
Kemudian Anies Baswedan 14%.
Artinya Pak Prabowo lebih tinggi dibandingkan Anies Baswedan.
Tapi ini bedanya hanya sekitar 3 sampai 4%.
Ganjar Pranowo yang paling tinggi 35.
Ini sangat puas kalau dari hasil kinerjanya Presiden Jokowi.
Ada satu lembaga survei lagi.
Yang sudah merilis Populi Center.
Nah, ini yang paling baru.
Survei Populi Center 25 Januari sampai 2 Februari 2022.
Hasilnya adalah Ganjar Pranowo 19,8%.
Kemudian Anies Baswedan 10,8%.
Ternyata masih ada nama Pak Jokowi.
Pak Jokowi cukup tinggi.
Kemudian Ridwan Kamil 5,1%.
Sandiaga Uno 1,7%.
Sayangnya Pak Jokowi berdasarkan konstitusi tidak bisa lagi mencalonkan diri sebagai capres ataupun cawapres pada pemilu 2024.
Artinya 10,1% suaranya Pak Jokowi bisa saja terdistribusi kepada Ganjar Pranowo atau Prabowo Subianto atau Anies Baswedan atau Ridwan Kamil ataupun Sandiaga Uno.
Kita tidak tahu.
Tapi yang jelas nama Pak Jokowi ini harus kita take out ya.
Tapi kalau kita lihat di sini menarik bahwa perbedaan antara Ganjar dengan Prabowo Subianto di sini mungkin tidak sampai 2%.
Artinya ada peningkatan elektoral dari Prabowo atau mungkin ada stagnasi dari elektoralnya Ganjar Pranowo, kita tidak tahu.
Nanti kita akan tanya kepada para narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada beberapa sinyal-sinyal dalam satu minggu.
Ada sinyal sinyal yang dilontarkan oleh Presiden Jokowi.
Kemudian relawannya Presiden Jokowi.
Kepada Prabowo Subianto.
Tapi di sisi lain tampaknya relawannya Ganjar masih berharap terhadap endorsementnya Pak Jokowi.
Meskipun belum dapat tiket.
Nanti kita akan tanya dengan para narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Manuver sinyal dukungan dilancarkan Presiden Jokowi kepada bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden yang hadir di acara Hari Ulang Tahun ke-50 Partai Persatuan Pembangunan Jumat lalu.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang digadang-gadang akan maju sebagai capres termasuk disebut oleh Jokowi.
Yang menjadi istimewa sehari sebelumnya, Presiden Jokowi menggelar pertemuan khusus dengan Prabowo Subianto di Istana.
Di balik manuver sinyal dukungan Jokowi.
Apakah manuver ini menjadi pertanda dukungan istana ke Prabowo Subianto?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan, Ketua Relawan Jokowi Mania atau Joman yang sekarang sudah beralih menjadi Prabowo Mania 08.
Bang Noel, selamat malam.
Oke, udah pakai kaos ya.
Oke, ada juru bicara Prabowo Subianto, Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Ada juga Ketua Relawan Ganjarian Spartan, Mas Guntur Romli.
Kenapa namanya Spartan ya?
Itu apa maksudnya?
Ada juga teman saya Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Oke, dan selalu seperti biasanya Political Show mengundang teman-teman mahasiswa sebagai bentuk partisipasi publik.
Sudah ada teman-teman.
Dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Pelita Harapan.
Wah, ini banyak sekali cewek-cewek nih.
Pemilih muda yang paling banyak adalah nanti.
Pemilih muda cewek-cewek.
Nah, nanti teman-teman dari UPH bisa memberikan pertanyaan, mengkritik, menyatakan pendapat juga boleh.
Karena suara kalian sangat matters ya.
Suara kalian sangat penting pada pemilu 2024 nanti.
Siapa yang akan coblos di bilik suara.
Nah, mungkin dari hasil diskusi kita malam hari ini.
Teman-teman nanti bisa memutuskan.
Kira-kira saya akan pilih siapa ya?
Terima kasih teman-teman dari UPH.
Bang Daniel, kalau kita lihat ya.
Seminggu kemarin itu ada beberapa kali rentetan peristiwa yang disebut sebagai sinyal sebetulnya.
Pak Jokowi kepada Pak Prabowo.
Gerindra terutama Pak Prabowo melihatnya sinyal sinyal itu seperti apa sih?
Ini saya sebutkan aja ya.
Mungkin masyarakat belum tahu.
Pada hari ulang tahun Partai Gerindra.
Tanggal 6 Februari itu.
HUT Partai Gerindra yang ke-15.
Pak Jokowi mengirimkan video.
Kemudian mengatakan bahwa elektabilitas Partai Gerindra.
Sangat tinggi dan elektabilitasnya Pak Prabowo juga yang paling tinggi.
Nah, itu pujian pertama.
Terus kemudian ada pertemuan.
Di istana antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Yang tampaknya serius sekali.
Di hari yang sama.
Setelah pertemuan Pak Prabowo, Pak Jokowi, Mas Noel.
Dari relawan yang mendukung GP Mania.
Ganjar Pranowo mania.
Menjadi Prabowo Mania 08.
Ini sinyal sinyal apa yang dilihat oleh Gerindra, oleh Pak Prabowo ini?
Ini bahasa kromo inggilnya politik Pak Jokowi.
Tapi yang jelas begini.
Siapa pun capres yang akan ikut kontestasi di 2000.
Nanti tentu berharap dukungan dari Pak Jokowi.
Sebagai orang yang pernah menang di kontestasi dua kali.
Kemudian beliau juga tentu secara politik.
Pengalaman kepemimpinan sudah teruji di dua periode ini.
Hal yang dibutuhkan oleh capres.
Baik secara elektoral maupun secara pengalaman.
Nah, kalau kemudian ada harapan, ada ekspektasi didukung oleh Pak Jokowi.
Dan itu wajar sekali.
Justru kalau kemudian ada yang tidak ingin dukungan Pak Jokowi.
Itu yang agak abnormal.
Karena dalam kondisi seperti apa ini.
Tentu pengalaman Pak Jokowi, masukan dari Pak Jokowi itu sangat dibutuhkan.
Dan tentu dalam posisi Pak Prabowo ini lebih unik lagi.
Ada adab yang diusung oleh Pak Prabowo sejak awal.
Adab itu apa?
Jadi Pak Prabowo tidak pernah menjawab pertanyaan Nana misalnya.
Apakah akan maju jadi capres di 2024.
Itu tidak pernah dijawab.
Tapi Pak Prabowo terlebih dahulu izin dalam tanda kutip kepada Pak Presiden Jokowi.
Prabowo adalah sebagai menteri.
Dalam hal ini Menteri Pertahanan, pembantu Presiden.
Karena apa pun langkah politik yang akan beliau lakukan.
Tentu akan berdampak pada posisi beliau sebagai Menhan.
Nah, oleh sebab itulah kemudian adab baiknya.
Tentu Pak Prabowo minta saran dan izin dari Pak Jokowi.
Untuk maju sebagai capres.
Barulah kemudian Pak Prabowo ketika ada sinyal.
Jokowi merestui, silahkan untuk maju.
Akhirnya Pak Prabowo memutuskan beliau akan maju kontestasi di 2000.
Kemudian tentu Gerindra mendukung sepenuhnya pencapresan Pak Prabowo.
Karena memang itu adalah suara grassroot Gerindra secara keseluruhan.
Artinya Anda mengakui bahwa Pak Prabowo sudah sowan, sudah minta restu ke Pak Jokowi.
untuk maju dalam kontestasi pilpres dua ribu dua puluh empat
2024? Tentu. Dan sudah diberikan restunya?
Tentu itu catatan paling penting.
Yang perlu kami sampaikan kepada publik.
Adab Pak Prabowo itu adalah ingin menunjukkan bahwasannya dalam posisi beliau sebagai bawahan Pak Jokowi.
Maka beliau minta izin agar kemudian agenda politik yang dilakukan oleh Pak Prabowo itu tidak mengganggu kinerjanya.
Dan tidak mengganggu tugas tugas beliau membantu Pak Jokowi dalam hal ini dalam isu isu dan masalah masalah pertahanan.
Berarti sinyal sinyal tadi yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi itu sebagai restu ya terhadap Pak Prabowo?
Ya, itu yang bisa jawab tentu Pak Jokowi.
Yang jelas Pak Prabowo sudah menyampaikan dan beliau menyampaikan silahkan dan mengizinkan Pak Prabowo memulai proses ingin ikut kontestasi di 2000.
Tapi Gerindra Pak Prabowo pede dong sudah mengantongi restunya Pak Jokowi.
Tentu, saya pikir kalau ada.
Dengan sinyal-sinyal itu apalagi ya.
Capres yang tidak pede misalnya.
Atau tidak.
Dukungan Pak Prabowo, eh maaf, dukungan Pak Jokowi itu tadi saya sebutkan agak abnormal.
Kenapa? Karena kita butuh saran dari Pak Jokowi di satu sisi, di sisi lain tentu secara politik, secara elektoral juga pengikut Pak Jokowi, pendukung Pak Jokowi itu cukup banyak.
Berarti dengan restu ini Gerindra, Pak Prabowo semakin pede untuk maju dalam kontestasi.
Tentu dengan restu dan dapat restu dari Pak Jokowi, tentu Pak Prabowo semakin semangat.
Dan tentu pemilih Pak Prabowo akan terus bertambah. Kenapa tadi ada kebesaran kan, ini kami nyebutnya kebesaran hati ya, kebesaran jiwa dari Pak Prabowo itu agak menular nih.
Menular ke Noel, menular ke yang lain.
Yang tadinya benci kemudian jadi cinta.
Jadi ini adalah pendidikan politik yang positif menurut kami. Kenapa? Karena bayangkanlah Noel ini maki-maki Pak Prabowo dan segala macam.
nanti saya mau tanya yang bagian itu
Bahkan Pak Prabowo kan juga begitu, bisa berantem dengan Pak Jokowi dulu secara politik ya.
Tapi kemudian bisa berbesar hati bekerja sama. Saya pikir apa yang dilakukan oleh Noel dan kawan-kawan itu memberikan pendidikan politik yang positif.
Oke, Bang Noel, Anda membaca samakah dengan Pak Prabowo, dengan Gerindra tadi bahwa sinyal-sinyal ini memang semakin terang Pak Jokowi merestui Pak Prabowo sebagai capres pilihannya di kontestasi Pilpres 2024?
Gini, presidenku selalu suka ya dengan siapa pun selama seseorang itu proses demokrasinya ada gitu loh.
Karena presiden kan mau legasinya itu persoalan demokrasi tetap terjaga.
Apalagi kayak saya gini yang dulu punya berseberangan lah dengan Bung Benny, Bang Daniel, atas dengan Pak Prabowo.
Saya dulu orang yang teriak-teriak tangkap Pak Prabowo.
Kemudian ya banyaklah hal yang sangat beda lah.
Tapi kan dalam proses pemerintahan Jokowi, ketika Pak Prabowo masuk ke dalam pemerintahan Pak Jokowi, ada satu hal yang kita lihat luar biasa.
Karena kan pertama Pak Prabowo masuk ke pemerintahan juga banyak kekhawatiran publik soal kudeta dan sebagainya.
Itu terjawab dengan Pak Prabowo.
Ternyata Pak Prabowo punya totalitas, loyalitas.
Tadi apa yang disampaikan Bung Daniel.
Sowan dia mau maju sowan.
Kan ini. Nah, Emang ada yang nggak sowan yang lain?
Oh, saya nggak tahu persoalan yang lain.
Karena saya sebagai pendukungnya Pak Prabowo hari ini, ya saya harus bilang Pak Prabowo sowan.
Apalagi tadi terkonfirmasi dengan apa yang disampaikan Bung Daniel.
Nah, begitu juga ke Mas Ganjar. Pak.
Pak Jokowi senang.
Pokoknya siapa pun kader bangsa yang maju dan mengisi kontestasi demokrasi ke depan, selama dia tidak menyampaikan pesan-pesan kekerasan, kebencian dan lain-lainnya.
Dia support tuh.
Jadi ya apa yang disampaikan.
Misalnya kayak saya, apakah Noel dapat arahan dari presiden?
Oke, tapi pertanyaan saya tadi sinyal sinyalnya Pak Jokowi apakah semakin terang terhadap Pak Prabowo?
Soal itu yang bisa menjawab Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
kalau saya kan enggak
Saya sih hanya melihat pada sisi yang saya rasakan bahwa Pak Prabowo itu punya totalitas, loyalitas, dan integritas dalam proses menjaga kepemerintahan Jokowi sampai detik ini.
Ditambah lagi Pak Prabowo itu sangat beradaptasi sekali dengan apa? Demokrasi.
Dia ikut pemilu, dia terus ikut.
Dan orang ini punya keteguhan.
Bayangkan dulu saya yang punya pandangan negatif dengan Pak Prabowo.
Disambut dengan hormat itu.
Nah, Pak Prabowo berarti apa?
Ini tokoh bangsa yang punya adab dalam demokrasi.
Adab dalam kemanusiaan.
Ini pemaaf orangnya.
Oke, jadi menurut Anda Pak Jokowi lebih cocok dengan Pak Prabowo atau dengan Ganjar?
Pak Jokowi mungkin lebih senang kalau seandainya tandemannya itu Prabowo Ganjar.
Oke, jadi Anda ingin mengawinkan itu?
Ya, bukan soal mengawinkan.
Ya mungkin pasangan yang paling ideal hari ini adalah Prabowo Ganjar.
Pak Prabowo punya gagasan, Mas Ganjar punya energi untuk bekerja.
Tapi kan Mas Noel nggak mungkin mengalihkan dukungan kalau tidak melihat sinyal sinyalnya Pak Jokowi.
Yang semakin terang tampaknya untuk Pak Prabowo.
Itu dalam politik tidak ada yang kebetulan.
Ini saya harus jelaskan dulu.
Kayak saya gini yang latar belakangnya aktif 98 nggak mungkin juga.
Mau mendukung seseorang itu tanpa ada sebuah rasionalitas politik.
Nah, rasionalitas politik itu tadi yang saya sampaikan.
Pak Prabowo sangat adaptif sekali terhadap apa sistem demokrasi yang hari ini kita perjuangkan.
Kan dulu selama ini orang menilai Pak Prabowo itu seorang tentara.
Ternyata nggak ada tuh.
Kita buktikan dan kita rasakan, apalagi kemarin waktu kita diterima Pak Prabowo ya.
Wah, sangat lepas sekali.
Ini ada sebuah kebanggaan itu.
Oh, ini orang kan dulu pernah kita apa ada semacam apa ya?
Arab kritik lah gitu.
Ternyata enggak tuh.
Ini bapak pemaaf orangnya.
Selain orang yang punya gagasan, punya keberanian.
Dua kali pemilu Anda baru menyadari sekarang gitu maksudnya.
Nggak pernah ketemu Pak Prabowo saya.
Selama ini ketemu cuma di media berantem aja, hajar Prabowo.
Terus kerjaannya saya dulu.
Pas saya lihat kemarin berinteraksi pertama saya dalam hidup saya dengan Pak Prabowo kemarin itu.
Hari Kamis tanggal 16.
Itu luar biasa, luar biasa, punya gagasan, punya keberanian.
Tapi agak aneh Anda sudah menyatakan dukungan ketika Anda belum pernah ketemu.
Loh, kita kan nggak mesti.
Gagasan itu kayak Pak Jokowi.
emang kita pernah ketemu pak jokowi waktu kita dukung pak jokowi
Kita lihat gagasannya ketemu buat Indonesia.
Nah, kita lihat kemarin Pak Prabowo kan, wah, saya dikasih baca.
Itu menarik sekali.
Jadi hanya murni soal gagasan?
Ini buat Indonesia ke depannya kan butuh orang punya gagasan, punya keberanian.
Yang paling penting itu ya integritas.
Saya mau ke Mas Gunrom.
Mas Gundrom, Anda melihat sinyal-sinyalnya Pak Jokowi ini semakin terang untuk Pak Prabowo atau masih bisa dimaknai lain?
Kalau saya.
Kalau tadi Mas Noel sebentar.
Kalau tadi Mas Noel berusaha untuk menggabungkan Prabowo dengan Ganjar.
Kalau saya semakin terang untuk Pak Ganjar.
Ya tadi kan.
Ini kan tadi video di ulang tahun P3.
Saya ingin ucapkan juga ulang tahun P3 yang ke-50 kan.
Karena kan video di situ.
Dan juga Pak Jokowi yang menyebutkan juga ada yang tidak hadir dalam acara itu.
Kemudian sinyal-sinyal misalnya rambut putih, kemudian juga di acara waktu itu apa?
Acara Projo kalau nggak salah di Jawa Tengah gitu ya.
Dan kalau kita melihat kan karakter Pak Ganjar itu kan ya seperti Pak Jokowi.
Dalam arti misalnya pekerja keras, kemudian turun ke rakyat, kemudian belusukan.
Kemudian ya tidak ada jarak, tidak elitis ya antara.
Tidak ada jarak lah antara dia dengan rakyat.
Kemudian bekerja sangat luar biasa.
Dan apa program program Pak Jokowi pun juga dilaksanakan oleh Pak Ganjar dengan segala resiko.
Misalnya contohnya adalah Wadas.
Itu kan sebenarnya adalah program nasional.
Tapi kan dia sebagai gubernur Jawa Tengah dia harus mempertaruhkan kesuksesan dari program nasional.
Dan dia benar-benar.
Bertarung untuk itu gitu.
Untuk gagasan itu gitu loh.
Nah, kemudian yang lain juga adalah program program misalnya di Jawa Tengah ya.
Dia sebagai gubernur yang aktif.
Ya tentu saja dia tidak akan bermain dengan isu capres.
Karena juga kan capres kalau Pak Ganjar itu kan memang prerogatifnya adalah Ketua Umum PDIP Ibu Mega.
Nah, kalau kita melihat Pak Ganjar sekarang itu adalah Jokowi 2014.
Jadi memang benar-benar bekerja untuk rakyat.
Tapi yang disampaikan oleh Bang Dhanil ya benar.
Bahwa kita memang membutuhkan dukungan dari Pak Jokowi.
Karena Pak Jokowi itu 2024 sudah tidak bisa mencalonkan lagi.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana melanjutkan pembangunan pembangunan yang sudah dilakukan Pak Jokowi.
Persis seperti katakan Pak Prabowo.
Berarti sinyal-sinyal kemarin yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi.
Sinyal sinyal kemarin yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi bukan untuk Pak Prabowo ya.
Kalau menurut Anda sebagai relawan Ganjar.
Tapi untuk Ganjar itu.
Ya, sebagai relawan Ganjar saya memahami seperti itu.
Oke, tapi Pak Prabowo, Pak Jokowi kan berkali-kali kemarin memuji elektabilitasnya.
Pak Prabowo, terus kemudian di acara ulang tahun Perindo juga mengatakan begitu.
Kalau sebagai pengamat, ya kan memang lihat Pak Jokowi itu memberikan kesempatan untuk kader kader terbaik.
Untuk 2024 siapa pun dia panggil dan sebagainya.
Tapi kan Anda nanya saya sebagai relawan Ganjar kan.
Kalau sebagai relawan Ganjar, saya katakan itu untuk Pak Ganjar itu.
Oke, jadi masih besar ya peluang dukungannya ataupun endorsementnya Pak Jokowi untuk Ganjar itu menurut Anda masih besar?
Ya, tentu saja.
Oke, lebih besar mana daripada terhadap Pak Prabowo?
Kalau saya Ganjar.
Oh, tetap Ganjar.
Tadi Mas Noel mengatakan bahwa kalau bisa menggabungkan antara Prabowo dengan Ganjar.
Kalau saya ngelihat ya Pak Ganjar ya yang nomor satu.
Kalau mau tawaran yang lain ya boleh nanti lah.
Tapi kita itu Spartan ngelihat ya Pak Ganjar lah dulu.
Itu kita lihat.
Mas Adi, Anda melihatnya ini sinyalnya bagaimana ya?
Yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi.
Seminggu kemarin itu kita melihatnya itu sepertinya sudah semakin terang sebetulnya kepada Pak Prabowo.
Atau memang Pak Jokowi masih galau?
Menunggu keputusannya Ibu Mega ini.
Hanya menggoda-goda aja nih.
Ya, saya ingin melihat Jokowi itu dalam tiga wajah ya.
Wajah pertama itu Jokowi sebagai negarawan.
Dulu Jokowi itu dikritik karena hanya memention sejumlah nama.
Misalnya cuma Prabowo, kadang cuma Ganjar.
Yang lain tidak disebut.
Belakangan ketika ada harlah di P3.
Jokowi juga menyebut AHY.
Meski agak lupa.
Itu menunjukkan orang yang selama ini berhadapan hadapan dengan Jokowi.
Disebut sebagai kandidat capres.
Itu menurut saya luar biasa.
Sesuatu yang tidak pernah dibayangkan.
Bahwa Jokowi itu memang.
Seakan akan memarjinalkan lawan lawan politiknya.
Yang kedua harus kita akui.
Melihat Jokowi sebagai presiden.
Konteksnya adalah orang orang yang berada di inner circle.
Kekuasaan Jokowi adalah orang orang yang semuanya di endorse.
Dulu ada Ganjar.
Kemudian Prabowo Subianto.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Cuman yang saya tunggu sebenarnya kapan Jokowi menyebut nama Puan.
Itu wajah Jokowi sebagai presiden.
Tapi ingat nak, satu hal.
Harus dilihat juga.
Jokowi ini sebagai kader PDIP.
Nah, di sini yang sepertinya.
Tidak mau berspekulasi.
Karena kalau intonasi dan gestur tubuhnya.
Terlampau ditonjolkan mendukung Ganjar.
Ini tentu akan head to head.
Akan berkonfrontasi dengan PDIP.
Portofolio politik Jokowi belakangan.
Diklaim seakan akan memberikan.
Begitu banyak proporsi dukungan ke Prabowo Subianto.
Itu untuk menegaskan.
Bahwa Jokowi sebenarnya ingin menghindari.
Karena kalau terus terusan anatomi kekuatan politik Jokowi.
Dialamatkan kepada Ganjar Pranowo.
Bukan hal tidak mungkin.
Ini justru akan kontraproduktif.
Justru akan membuat Bu Mega tidak memberikan tiket.
Jokowi itu akan berkompromi.
Dengan siapa pun capres yang akan diusung oleh PDIP.
Darah Jokowi itu darahnya merah.
Mau Puan, mau Ganjar Pranowo.
Ataupun yang lainnya.
Rasa rasanya Jokowi juga akan mendukung itu.
Itulah yang kemudian nanti.
Akan terjadi kawin silang.
Antara Gerindra dengan PDIP.
Saya melihat suasananya seperti itu.
Membenturkan PDIP dengan Gerindra.
Adalah suatu hal yang rumit bagi saya.
Saya masih cukup yakin bahwa di 2024.
PDIP dan Gerindra ini akan bersekutu.
Berkongsi dalam satu kolam kekuatan politik.
Bagi Ganjar Spartan tentu.
Semoga doanya sampai Sidratul Muntaha.
Yang diusung itu adalah.
Siapa namanya Ganjar sebagai capres.
Ataupun Bung Noel sama Bang.
Daniel tentu saja berharap Prabowo lah yang jadi nomor satu.
Tapi yang jelas saya menarik soal relawan ya.
Setahu saya relawan Jokowi itu cuma satu masa politiknya.
Merah kata Jokowi.
Merah pula kata relawan.
Putih juga kata.
Nah, Joman ini belum menyatakan talak sebenarnya.
Berpisah dari Jokowi.
Kok rasa rasanya Joman Prabowo mania.
Rasa rasanya ini ada sinyal dari istana gitu loh.
Jadi Jokowi sebenarnya bersayap betul.
Adalah orang yang rasional.
Dan tentu saja.
Ingin menghindari konfrontasi dengan PDIP.
Dua orang ini selalu memenuhi spotlight.